Senin kemarin menjadi masa PSBB transisi di Jakarta.
Di mana perkantoran kembali beroperasi.
Penumpukan-penumpukan penumpang ini terjadi ya.
Di sejumlah komuter lain atau kereta komuter.
Di antaranya di Stasiun Bogor dan juga Depok ya.
Iya, dan koresponden CNN Indonesia.
Sufiani Tanjung berada di Stasiun Bogor, Jakarta.
Selamat pagi, Sufi.
Bagaimana situasi di Stasiun Bogor saat ini?
Apakah sudah terlihat kepadatan penumpang saat ini?
Ya, selamat pagi Amel dan juga Heranov.
Saat ini di Stasiun Bogor.
Seperti yang dapat Anda lihat sendiri.
Di belakang saya banyak sekali para penumpang.
Yang akan mengakses pintu stasiun Bogor.
Di mana Anda lihat sendiri bahwa
Antrian terus mengular sejak pagi hari tadi.
Padahal PT KCI sendiri sudah mulai mengoperasikan kereta.
Dengan melakukan penambahan dari 784 kereta.
menjadi tujuh ratus delapan puluh empat kereta

Dan jadwal keberangkatan kereta yang tadinya
Dimulai pukul 6 pagi hingga pukul 18 sore.
Mulai tanggal 8 kemarin sudah mulai dioperasikan.
Sejak pukul 4 pagi hingga pukul 21.
Namun memang seperti yang diinformasikan sebelumnya.
Bahwa di Stasiun Bogor.
Sejak hari Senin kemarin.
Antrian penumpang yang akan mengakses kereta komuter.
Dan saat ini yang pukul 6.40.
Adalah momen atau waktu.
Di mana para penumpang memang padat di stasiun ini.
Anda bisa melihat dan mendengar bahwa.
Petugas terus mengingatkan para penumpang.
Yang akan menuju ke pintu masuk stasiun.
Untuk bisa mengakses area peron.
Untuk terus menjaga jarak.
Dengan mematuhi aturan untuk berdiri.
Di atas garis merah yang sudah menjadi penanda di lorong ini.
Nah, ini adalah lorong di mana.
Masih ada sekitar beberapa meter lagi.
Untuk mengakses pintu masuk ke arah stasiun.
Anda bisa menyaksikan bahwa para penumpang
Terus mengantri dan menunggu instruksi dari para petugas.
Untuk bisa mengakses pintu masuk menuju ke arah stasiun.
Antrian ini sudah terjadi sejak pagi hari tadi.
Padahal memang mulai hari Senin kemarin.
Jumlah kereta sudah ditambah.
Kemudian juga waktu pengoperasiannya.
Juga sudah.

jadi mulai lebih pagi
Berdasarkan informasi yang saya terima,
Pada hari Senin kemarin.
Ratusan penumpang yang mengantri di sini.
Membutuhkan waktu sekitar 20 sampai 30 menit.
Untuk mengakses ke pintu kereta.
Atau pintu stasiun.
Kemudian menuju ke peron kereta.
Dan masuk ke gerbong kereta.
Saat ini juga kapasitas dari masing-masing.
Gerbong KRL sudah ditambah tadi.
Jika biasanya pada masa PSBB.
Kereta satu gerbong.
kereta krl sudah ditambah
Namun per hari Senin kemarin sudah ditambah.
Menjadi 74 penumpang.
Yang bisa mengakses satu gerbong kereta.
Padahal biasanya pada masa normal.
Satu gerbong kereta.
Betapa banyaknya berkurang.
Kapasitas penumpang yang bisa mengakses gerbong.
Karena itulah antrian ini.
Para pekerja sudah
Dan kapasitas kereta.
Hanya ditambah menjadi 70.
tujuh puluh empat penumpang saja
Dan untuk mengetahui apakah memang benar.
Waktu tunggu dari para penumpang ini.
Mencapai 20 hingga 30 menit.
Untuk bisa mengakses satu kereta.
Kita akan coba bertanya pada salah satu penumpang.
Sudah berapa lama dia mengantri?
Untuk bisa mengakses.
Pintu masuk stasiun.
Selamat pagi, Pak.
Pak Dado, sudah berapa menit dari
Pintu gerbang stasiun.
Ngantri di sini.
Ada 5 menitnya.
Ada 5 menit ya Pak ya.
Ini Bapak masih panjang perjalanannya.
Kira-kira Bapak akan terlambat atau tidak nih ke kantor?
Ya, terlambat kayaknya.
Bapak bekerja di Jakarta di wilayah mana, Pak?
Nah, kemarin juga antri kayak begini atau bagaimana, Pak?
Oh, kemarin saya tidak masuk.
Hari ini apakah Bapak cukup terkejut juga?
Melihat ada antrean sepanjang ini?
Iya, sangat terkejut sekali.
Ini kan baru satu tempat pertama nih Pak.
Karena masih panjang ke sana antriannya.
Kira-kira Bapak mengestimasikan berapa lama nih?
Bapak akan mengantri untuk bisa.
Mengakses gerbong kereta.
Cukup lumayan lama juga ya.
Kalau misalnya antri 20 sampai 30 menit bagaimana Pak?
Kalau misalnya ini apakah jadinya terlambat?
Atau sudah izin ke kantor?
Nah, ini kan hari ini sudah terlanjur di sini, Pak.
Apakah ada rencana
Untuk menggunakan akses transportasi yang lain.
Cukup naik kereta aja.
Mungkin naik kereta lagi.
Nah, kalaupun ngantri seperti ini tidak masalah?
Ya, berdasarkan informasi memang penumpang yang baru saja saya wawancara.
Baru hari ini dan dia cukup terkejut.
Bahwa ternyata akses.
Untuk masuk ke stasiun.
Bogor ini ternyata.
Antri cukup panjang dan ia menyebut bahwa
Memang ia pastinya akan terlambat.
Cukup panjang dan dia baru 5 menit.
Mengantri, sementara masih ada beberapa titik antrian lagi.
Yang harus dilewati.
Kalau bisa Anda lihat sendiri.
Penumpang yang baru saja saya wawancara.
Pak Dado baru berada di
Titik pertama antrian.
Kemudian ini ada gerbong.
Jalur kedua untuk melakukan antrian.
Kemudian nanti ada lagi.
Antrian akan terhenti lagi di sana.
Para penumpang bisa mengakses.
atau akses maksimum
atau akses maksimum
Atau akses masuk.
Berbayar.
Menggunakan tiket KRL.
Nah.
Bima Arya juga melakukan kunjungan ke sini.
Untuk melakukan pengecekan.
Seperti apa antrian di stasiun ini?
Dan berdasarkan informasi
Akan berdiskusi lebih lanjut.
Kepada pemerintah pusat serta.
Para pengusaha untuk
Pekerja atau pegawai yang tinggal.
Menjadi dua shift.
Yaitu pukul 8.
Kemudian juga pukul 11 siang.
Sehingga diharapkan dengan
Salah satu solusi itu.
Jumlah antrian penumpang.
Tidak lagi mengular di Stasiun Bogor.
Amel dan juga Herano.
Baik, kita harapkan kepala daerah di sana yaitu Wali Kota Bogor.
Bima Arya akan tetap berperan aktif.
Untuk mencek bagaimana.
Situasi di sana untuk kepadatan penumpang?
Tetap physical distancing. Terima kasih atas laporan komprehensif Anda, koresponden CNN Indonesia, Sofiani.